Masyarakat Hukum Pidana dan Kriminologi Indonesia atau Mahupiki kembali menyosialisasikan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Yang telah disahkan pada 2 Januari lalu.
Pada kesempatan ini, Mahupiki bekerjasama dengan Universitas Negeri Papua atau UNIPA. Bertempat di Swiss Bell Hotel, Kabupaten Manokwari, Papua Barat pada Rabu 8 Februari, Masyarakat Hukum Pidana dan Kriminologi Indonesia bekerjasama dengan Universitas Negeri Papua menyelenggarakan sosialisasi dan edukasi Kitab Undang-Undang Hukum Pidana Nasional. Dalam sambutannya, Rektor UNIPA, Meki Sagri mengatakan,